Sejak dibuka pada Rabu kemarin, layanan call center KPK telah menerima 31 pengaduan dari publik.
Berdasarkan aduan yang masuk melalui layanan call center dengan nomor 198 ini.
Mayoritas aduan tentang petugas KPK gadungan di sejumlah daerah dalam laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Kini publik tak akan bingung membuat aduan atau laporan kepada KPK.
Sejak Rabu 2 Januari kemarin, KPK secara resmi merilis layanan integrasi call center melalui nomor 190.
Bagi publik yang ingin melapor soal gratifikasi, informasi LHKPN, dan info publik yang lain.
Jam operasional call center ini dimulai pukul 6 sampai 18 waktu Indonesia Barat.
Sejak dibuka Rabu kemarin, KPK menerima banyak aduan seputar petugas KPK gadungan di daerah sampai informasi tentang LHKPN.